Itu dia orangnya.
Roy begitu mencintai kamu.
Roy itu sengaja ambil uang cash itu.
Untuk dikasih ke Andin.
Dan untuk menggugurkan kandungan Andin.
Gue yakin lo pasti gak percaya.
Gue juga enggak.
Roy kalau udah sayang.
Udah cinta dia.
Pasti bertanggung jawab.
Itu gak masuk akal tau gak?
Apa gue tanya aja ke Andin ya?
Apa Roy pernah suruh Andin menggugurkan kandungannya?
Ada yang mau saya tanya ke kamu.
Mas, udah jam 6 pagi nih, Mas.
Aku harus siap-siap.
Aku harus ngajar.
Saya tahu kamu pasti nggak bawa baju.
Saya bawain dari rumah.
Masih ada sisa baju kamu di lemari.
Saya suruh Kiki buat siapin tadi.
makasih banyak ya mas
makasih banyak ya mas
Mas.
makasih banyak ya mas
makasih banyak ya mas

Nanti saya antar ke kampus ya.
Nanti gue tanya di mobil aja.
Semoga Andin gak tersinggung.

kisahnya untuk mih
Jangan sampai ada yang lihat gue nih ketemuan sama dia.
Hmm.
Mana duit gua? Jangan.

jangan disik bisa gak
Gitu dong.
Bentar, gue hitung dulu.
Oke, kalau lu butuh bantuan, kabarin gua.
Kok dia ketemu sama...
Lepas, lepas.
Itu kan premannya.
Waktu itu mau ngambil salinan berkasnya Andin.
Kenal ya sama Elsa?
Jadi Bapak kenal?
Sama perempuan yang barusan ketemu sama bapak tadi.
Bukan urusan lo.
Apa hubungan Bapak sama perempuan tadi?
Itu dia orangnya.
Gue ingat sama lu sekarang.
Mana?
Sebenarnya ada hubungan apa tuh orang sama Elsa?

Aku tinggal mama sendiri.
Kan mama yang mesti jagain papa.
Tadi dokter juga bilang.
Katanya papa itu hari ini pindah ke kamar rawat.
Jadi sekarang tinggal nunggu visit dokter.
Tapi aku ada kerjaan sih.
Kalau ada apa-apa telepon aku ya.
Nanti aku langsung ke sini.
Kami pamit ya.
Kalau ada apa-apa telepon.
Aku berharap Andin dan Al gak jadi cerai.
Supaya Andin bisa merasakan kebahagiaan yang seutuhnya.
Dia sudah melalui berbagai cobaan yang berat selama ini.
Masa pagi-pagi udah gak ada?
Oh, tadi Elsa bilang ke mama katanya dia mau jogging.
Mama bikin kopi dulu ya.
Pagi, Pak Rafael.
Selamat pagi juga, Pak Nino.
Ada perkembangan terbaru apa?
Barusan saya ketemu laki-laki yang waktu itu mencoba menghadang saya, Pak.
Dan mau merebut berkas kita di depan kantor pengadilan, Pak.
Saya lihat dia di Taman Flamingo.
Anehnya ya, Pak.
Tadi saya melihat.
tidak ada apa apa
Orang itu bicara sama Elsa, Pak.
Anda nggak salah lihat?
Saya yakin, Pak.
Saya kan juga udah kenal Elsa lama.
Dia udah buru-buru pergi, Pak.
Jadi saya belum sempat tanyakan itu ke Elsa.
Ini soal keberangkatan ke Samarinda.
Kalau bisa dipercepat.
Kayaknya lebih baik deh, Pak.
Soalnya saya akan berangkat ke sana siang ini.
Jadi kalau misalkan
Keberangkatan Bapak bisa dipercepat.
Pasti saya kabarin juga.
Terima kasih, Pak.
Ngapain Elsa ketemu dengan preman itu ya?
Ada urusan apa Elsa sama preman itu?
Ada yang Elsa sembunyikan dari aku.
Ada yang mau saya tanyakan ke kamu.